Menyebutkan dalam demokrasi itu perbedaan itu hal yang wajar. Ini berarti bukan sinyal ya Mbak, artinya bahwa Pak Jokowi dan PDIP punya.

Sejak dari wali kota, gubernur, sampai sekarang dua kali presiden itu diusung dan didukung oleh PDI Perjuangan.
Nantinya pada pemilu yang akan datang tetap akan bersama dengan PDI Perjuangan.